Beda ya, kamu gak sama, gak kayak Vina.
Kamu jangan ke mana-mana ya.
Kamu di sini dulu.
Mbak mau jemput Dian dulu.
Kamu juga lagi nggak kerja kan?
Aku nggak bisa hari ini.
Kamu jangan gitu dong, Mar.
Ingat sama perjanjian kita.
Tapi ada syaratnya.
Aku nggak perlu handphone ini kok.
Tapi aku yang perlu.
Kita udah sepakat kan pacaran?
Ya udah, terserah kamu.
Sekarang giliran kamu yang nentuin kita mau ngedate ke mana.
Gis, Gis, tunggu, tunggu.
Hari ini kita jalannya nggak usah pakai mobil.
Oh, ya baguslah.
Emang kamu kuat jalan pakai high heels?
Pada mau ke mana sih?
Justru kita nungguin lo dari tadi.
Ya, cabut ya.
Nggak capek kan?
Dik, yuk. Nggak capek, Dik. Duluan ya. Iya.
Mar, duluan, Mar.
Makan ya. Nggak dimakan?
Suka ya? Ini lagi mau dimakan, Mar.

gak capek ya
mar duluan mar
oh makan ya
gak suka ya

gak suka ya
Papa harus pulang sekarang.
Iya, cepat ya, Pak.
Kamu tuh nggak bisa mikir apa?
Belum nikah udah hamil.
Buat malu aja.
Kamu dengar gak Mama bicara?
Yang gede pasang, Dik.
Kamu mau ngajak aku ke mana lagi sih, Mar?
Kamu mau ikut ke mana aja aku pergi?
Masa gini doang udah protes?
Nitip ya, jagain ya.
Bagi dong.
Kok bisa lecet gitu sih?
Kenapa nggak bilang dari tadi?
Berat badan kamu berapa?
Ada 60 kilo.
Ya enggak lah, nggak nyampe.
Emang aku gendut?
Yaudah, yuk sini.
Mau digendong nggak?
Ayo cepat, sebelum aku berubah pikiran nih.
Dik, pulang, Dik.
Kamu undang Edo.
Untuk makan malam di sini malam ini.
Masak makanan yang spesial, Ma.
Mengundang Edo untuk makan malam.
Jadi mama masak yang spesial.
Untuk calon menantu kita.
Ya terserah Mama.
Pokoknya yang spesial deh.
Apa namanya? Lama banget sih.
Si Edo tuh nggak datang-datang.
Aduh, makan malamnya udah siap.
Malam.
selamat malam dok
Iya, Om. Ada sedikit oleh-oleh.
Saya perkenalkan satu persatu.
Yang paling cantik yang baju hitam.
Itu istri saya, Ibu Hadrian.
Nah, kalau yang itu?
Udah kenal kan?
Ya kan? Masih inget ya?
Kalau yang paling kecil.
Satu-satunya cucu saya.
Kakak Riri yang kedua.
Orang yang paling sombong di keluarga ini.
Sini, Dian.
Ayo.
Ayo.
Kos jarang makan ya.
Enggak lah, enggak juga, Om.
Riri tuh suka masakin juga buat aku.
Dan masakan Riri.
Jauh lebih enak dari makanan ini.
Makan di situ.
Orang tua kamu tinggal di mana?
Kalau orang tua aku tinggalnya udah misah, Tante.
karena mereka udah cerai
Terus papa kamu kerja di mana?
Kalau papa kayaknya lebih banyak nganggurnya kali ya daripada kerja.
Oh, tapi kalau mama, mama buka kafe.
Terus sekarang dia udah kawin sama salah satu karyawannya.
Aku nih nggak biasa pakai jas kayak gini nih.
Karena dia suka maksa aja.
Masa suruh pakai jas?
Waktu itu saya emosi.
Kalau kamu sudah punya anak perempuan.
Kamu pasti ngerti.
Saya ingin kamu nikahi Riri akhir bulan ini.
Aku banyak utang, Om.
Berapa utang kamu?
Sekitar 5 jutaan gitu deh.
Aku belum kerja.
Nanti saya cariin kerjaan buat kamu.
Gimana kalau misalnya
Kamu nggak mikir apa perutnya Riri makin lama makin besar?
Ya kan gak ada urusan sama perutnya Riri.
Ya emang perutnya dia kenapa?
Kamu nggak tahu kalau Riri sedang hamil?
Kamu nggak cerita ke Edo kalau kamu hamil?